Mencari alternatif olahraga kardio selain jogging dan bersepeda?
Lompat tali atau skipping bisa menjadi salah satu pilihan.
Selain mudah, olahraga ini juga menyenangkan untuk dilakukan.
Jadi pada kondisi pandemi seperti ini cocok banget untuk olahraga di rumah ya pakai jump rope gitu.
Bisa di rumah, cuman butuh space sekitar 2x2 sama tali skipping, jadi selesai gitu aja.
Dasar untuk melakukan gerakan lompat tali juga cukup mudah.
Untuk pemula, yang harus diperhatikan adalah posisi lengan, pergerakan pergelangan tangan,
Serta jangan melompat terlalu tinggi.
Tapi bila sudah mahir, beragam variasi gerakan dan trik bisa dilakukan.
Mulai dari trik dasar seperti running in place,
Hingga ketingkatan yang lebih sulit lagi.
Sebenarnya sih kalau yang seru dari jump rope sih itu trik-triknya.
Seperti mie rilis contohnya, atau enggak southpaw gitu.
Belajarnya dari mana awalnya?
Dari YouTube sih.
Ya harus latihan terus aja sih. Basic trick sih gampang.
Nanti lama-lama bisa coba yang lebih advance.
Ya yang penting latihan aja sering, pasti bisa.
Lumayan untuk pembakaran kalori biar bisa makan enak, makan banyak.
Biar kurus ya, meskipun nggak kurus-kurus.
Berdiri sejak awal tahun 2020.
Anggota yang kerap berlatih di komunitas Jump Rope Indonesia memang beragam.
Tua, muda, laki-laki atau perempuan, semua bisa berlatih bersama.
Dan salah satu keuntungan berlatih di komunitas adalah bisa langsung saling belajar untuk menguasai satu trik.
Nah, ini kalau ini beda.
Meski termasuk sebagai olahraga kardio, beberapa variasi gerakan dan trik pada lompat tali.
Ternyata juga bisa bermanfaat untuk pembentukan otot.
Terutama otot tubuh bagian atas.
Seperti lengan, bahu, dan dada.
Tali atau rope yang digunakan pun berbeda-beda sesuai dengan fungsinya.
Speed rope yang ringan cocok untuk digunakan bagi pemula.
Sementara beaded rope atau tali dengan manik-manik biasanya digunakan untuk melakukan trik-trik freestyle.
Sementara heavy rope lebih ke arah untuk melatih power dan endurance.
Jump rope juga ada efek positifnya ke latihan koordinasi.
Di mana ketika jump rope ada juga.
Yang menyilangkan, terus kemudian ada yang berapa kali, dua kali, tiga kali, loncat dan segala macam.
Itu adalah latihan koordinasi antara tangan, kaki, dan kemudian mata juga gitu.
Nah, bagi Anda yang merasa tertantang untuk bisa menguasai trik-trik dalam lompat tali,
Atau hanya ingin sekedar menjaga kesehatan jantung dan paru-paru?
Olahraga ini sepertinya layak untuk dicoba.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.